Saudara, Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan
Hingga hari ketiga Idul Fitri tak ada sinyal rekonsiliasi.
Antara Presiden Joko Widodo dan Megawati Soekarno Putri.
Pertemuan antara Jokowi dan Mega pasca pecah kongsi di Pilpres lalu.
Tampak kian jauh dari realisasi.
Momen Lebaran yang digadang bisa jadi pertemuan keduanya justru tak pernah terjadi.
Megawati memilih sambut para tamu di kediamannya.
Sementara Jokowi memilih open house di Istana Negara.
Menurut Hasto, Jokowi harus bertemu dengan kader partai di tataran anak ranting terlebih dulu.
Benteng bagi Ibu Megawati Soekarno Putri. Ini bukan persoalan karena PDI Perjuangannya.
Tetapi lebih karena bagaimana pemilu 2024 khususnya Pilpres.
Yang didambakan menjadi legacy dari Presiden Jokowi.
Tapi ternyata justru merupakan puncak ya dari abuse of power dari presiden.
Sebelumnya pihak Istana Kepresidenan menyebut.
Rencana pertemuan Presiden Joko Widodo dengan Ketua Umum
PDIP Megawati Soekarno Putri hanya menunggu waktu yang tepat.
Pihak istana menyebut Presiden Joko Widodo tidak membatasi diri.
Untuk bersilaturahmi dengan siapa pun.
Pada perayaan Idul Fitri tahun ini, Jokowi belum bertemu Megawati.
Berbeda dengan perayaan Idul Fitri tahun-tahun sebelumnya.
Koordinator Staf Khusus Presiden Asri Ari Dwi Payana menyebut.
Yang diterima Kompas TV menyebut terkait silaturahmi dengan Ibu Megawati.
Sedang dicarikan waktu yang tepat.
Di tengah ketidakpastian pertemuan antara Jokowi dan Megawati,
Sang Ketum PDIP justru telah menerima kedatangan Ketua Dewan Pengurus Cabang PDI Perjuangan Solo.
Jawa Tengah FX Hadi Rudyatmo.
Rudi menyambangi kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Pertemuan Rudi dengan Mega berlangsung hampir 1 jam.
Sebelum bertemu Mega, Rudi menjelaskan maksud kedatangannya ke Jakarta.
Bukanlah urusan politik, tetapi bagian silaturahmi Idul Fitri dengan Ketum.
PDIP. Pak Rudi, izin Pak, mau ngobrol dikit boleh nggak Pak? Mau cari dikit aja bentar Pak.
Bapak kedatangan untuk silaturahmi biasa atau emang ada rencana ketemu?
Silaturahmi, saya pengen foto sama anak cucu saya tadi.
Culik anak saya ke sini. Oh, oke.
Tapi berarti Pak Rudi baru hari ini ya silaturahmi sama Bu Mega?
Ya lah kemarin kan para pejabat, ini saya kan rakyat.
Enggak, saya tak silaturahmi aja.